UMKM merupakan salah satu pilar utama perekonomian di Indonesia.
Karenanya menggerakkan UMKM di tengah gejolak ekonomi menjadi salah satu perhatian utama pemerintah saat ini.
Sebagai stimulus pemerintah melalui Kementerian Perekonomian.
Telah mengalokasikan dana sebesar 123 triliun rupiah.
Untuk meningkatkan perekonomian dan mendorong keberlangsungan UMKM.
Dalam webinar yang digagas Indonesia Financial Group,
Kementerian Koordinator Bidang Perekonomian menyatakan pentingnya dukungan permodalan kepada UMKM.
Untuk bertahan di masa krisis.
Skema perlindungan UMKM melalui program jaring pengaman dan beberapa bantuan pun dilakukan pemerintah.
Menteri Koperasi dan UKM Teten Masduki juga menyatakan.
Bahwa pandemi COVID-19 telah memberi dampak sosial dan ekonomi.
Dengan menurunnya pendapatan rumah tangga.
Tidak sedikit masyarakat kehilangan mata pencaharian.
Sehingga menjadi lebih selektif dalam melakukan pembelian.
Satu yang kita coba dorong UMKM untuk melakukan transformasi digital.
Karena kalau kita lihat penjualan di marketplace online.
Di kuartal kedua tahun 2020 dibandingkan dengan kuartal yang sama di tahun lalu.
Itu ada peningkatan yang luar biasa.
Sebagai penggagas kegiatan webinar Indonesia Financial Group yang baru saja diluncurkan turut menyebut. Yaitu.
Dukungan permodalan seperti kredit usaha rakyat atau KUR.
Mampu mengatasi permasalahan UMKM.
Indonesia Financial Group turut berpartisipasi di dalam program pemulihan ekonomi nasional.
Khususnya di bidang UMKM.
Ada dua program utama kami, yaitu penjaminan kredit usaha rakyat KUR.
Yang target tahun ini di 190 triliun.
Dan juga PEN penjaminan UMKM dengan baki debit kredit sampai 10 miliar.
Dan tahun ini sudah mencapai 11,5 triliun.
Kita rencananya di tahun depan bisa sampai 30 triliun.
Sejalan dengan Rencana Pemulihan Ekonomi Nasional atau PEN yang dicanangkan pemerintah.
pt jamkrindo dan pt askrindo yang merupakan anggota penyelenggaraan umkm atau kur
dan pt jamkrindo dan pt askrindo yang merupakan anggota penyelenggaraan umkm atau kur
IFG bertanggung jawab sebagai lembaga penjamin kredit modal kerja UMKM.